Hyundai Stargazer X resmi meluncur di ajang Gaikindo Indonesia International Auto Show 2023 di Tangerang, Banten.
Hyundai Stargazer X didesain berdasarkan aspirasi pelanggan Indonesia.
Menawarkan kenyamanan dan penampilan yang stylish bersama fitur keamanan yang lengkap untuk pengalaman mobilitas terbaik sehari-hari.
Multi-purpose vehicle ini ditenagai oleh mesin SmartStream yang menghasilkan tenaga dan torsi maksimum 115 PS atau 6.300 RPM untuk performa mesin yang responsif.
Adapun bobot Intelligent Variable Transmission atau IVT lebih ringan dibanding mesin transmisi otomatis konvensional.
Sehingga bahan bakar lebih efisien.
Terdapat 4 mode berkendara atau drive mode, yakni Eco, Normal, Smart, dan Sport yang bisa dipilih sesuai kebutuhan.
Jika Eco untuk menghemat bahan bakar, sementara mode Sport untuk memaksimalkan akselerasi dan performa kendaraan.
Didukung oleh desain interior yang luas dan mewah.
Stargazer X menyediakan 7-seater type yang menawarkan kenyamanan lebih saat berkendara jarak jauh.
Namun, ada opsi konfigurasi.
Captain Seat untuk semua varian Stargazer X.
Selain itu tersedia juga meja backseat untuk penumpang di baris kedua.
Tentunya bersama sistem pendingin kabin double blower AC agar sejuk dirasakan sampai di baris ketiga.
Stargazer X juga menghadirkan fitur hiburan berkualitas tinggi.
Selain layar 4,2 inci TFT LCD cluster,
Stargazer X juga hadir dengan Bose Premium Sound System dengan 8 speaker.
Untuk kualitas audio yang melingkupi ruang mobil dan jernih.
Stargazer X ini juga menghadirkan suara premium melalui Bose Audio System.
Jadi ini juga sesuatu yang berbeda jika dibandingkan dengan kakaknya si Stargazer.
Nah, tentunya ini semua berdasarkan feedback-feedback dari konsumen yang kami berusaha tangkap.
Selain itu juga Stargazer X juga dilengkapi dengan BlueLink dan juga Hyundai Smart Sense.
Di mana kedua fitur ini bisa dibilang yang terbaik di segmen crossover SUV.
Didesain khusus untuk pasar Indonesia, Stargazer X tersedia dalam dua warna unik kepada pasar Indonesia.
Yaitu Optic White Matte dan Gravity Gold Matte yang menarik perhatian.
Yang unik, Stargazer X pada varian Prime menghadirkan teknologi Hyundai Blue Link.
Pada tipe Prime maupun Style, sebuah inovasi connected car service yang memampukan penggunanya tetap terhubung dengan kendaraan mereka melalui smartphone.
BlueLink memberikan akses penuh fitur penting untuk pemilik mobil, seperti mengetahui kondisi mobil,
Menyalakan dan mematikan mesin, mengatur suhu kabin, mengunci dan membuka pintu.
Menyalakan dan mematikan lampu hingga mengetahui letak mobil saat diparkir.
Hyundai Blue Link meningkatkan keamanan saat berkendara karena disertai tombol SOS atau bantuan darurat.
Dan roadside assistance.
Blue Link adalah konektivitas yang memang bisa dilakukan oleh konsumen ataupun pengendara untuk terhubung dengan kendaraannya.
Yang paling simple, dengan BlueLink ini kita bisa mengatur kapan kita mau nyalain mobil.
Dan kapan juga mengatur, misalnya mengatur suhu temperatur.
Misalnya di hari yang super panas hari ini, mobilnya diparkir di outdoor.
Terus sebagai penumpang, apalagi perempuan ya, saya tentunya mau tetap nyaman.
Masuk ke mobil ya maunya udah adem.
Jadi biasanya kalau kayak gitu, saya sekitar 7 menit sebelumnya tuh saya akan sudah mulai mengaktifkan climate control di mobil saya melalui smartphone saya sendiri.
Jadi saya bisa activate untuk nyalain si AC sama mesinnya.
Walaupun saya tidak berada dekat di mobil loh.
Jadi karena ini kan pakai jaringan ya internet, jadi bukan kayak Bluetooth.
Begitu beragam fitur canggih ini bakal menjadikan Stargazer X teman perjalanan pemiliknya yang aman dan menyenangkan.
Hyundai Stargazer X tersedia secara nasional dengan harga on the road Jakarta.
Stargazer X tipe Style Rp325.600.000 per unit, sedangkan tipe Prime seharga Rp336.200.000 per unit.